Memastikan amanah beliau sebagai Menteri Pertahanan itu bisa ditunaikan dengan baik sampai dengan 2024 nanti. Nah, terkait dengan apakah beliau capres atau tidak, itu mekanisme.
Deklarasi dari Pak Prabowo Subianto. Memang semua tokoh juga secara ofisial belum ada yang menyampaikan untuk akan maju di Pilpres 2024.
Tapi ketika yang mengatakan adalah seorang sekjen.
Diasumsikan atau dianggap kemudian ini adalah sikap dari Pak Prabowo.
Yang memang bersedia untuk maju.
Bagaimana kemudian secara informalnya sikap Pak Prabowo di 2024?
Apakah memang tertarik juga untuk kemudian maju kembali di kontestasi itu, Bang Daniel?
Tadi saya sebutkan Pak Prabowo memahami betul ada mekanisme politik.
Ada prosedur politik yang harus dilalui dan dilewati.
Misalnya tadi saya sebutkan Partai Gerindra memang secara DPD.
Kemudian seluruh kader Partai Gerindra mendorong dan meminta Pak Prabowo.
Untuk kembali menjadi capres tahun 2000.
Tetapi Pak Prabowo paham betul bahwasannya tidak cukup misalnya.
Kita bermodal Partai Gerindra saja.
Tentu ada mekanisme politik di situ, ada komunikasi politik dengan partai lain dan sebagainya.
Namun seperti tadi saya sebutkan, Pak Prabowo tidak concern pada hal ini.
Concern beliau pada tugas-tugas kementerian.
Di Kementerian Pertahanan.
Dan biarlah proses alamiah politik itu berjalan sebagaimana mestinya.
Apakah kemudian nanti nation call itu dialamatkan kepada Pak Prabowo sebagai capres atau tidak.
Kita lihat prosedur politiknya nanti berjalan.
Bang Fatul Bari, dari PKS seperti apa?
Sebagai partai yang pernah dua kali.
Ikut mendukung mengusung Pak Prabowo di Pilpres.
Apakah kalau kemudian ketiga kalinya betul Pak Prabowo akan maju?
Nation call bahasanya Bang Daniel tadi.
PKS akan kembali merapat?
Ya, tentu itu kebijakan masing-masing partai politik ya.
Kita tidak ingin masuk ke domain partai politik lainnya.
Tapi menurut saya ketika itu pun juga dilakukan.
Menurut saya hal yang wajar.
Karena tiap partai politik pasti ingin memajukan kadernya sendiri.
Pimpinan partainya seperti Pak Prabowo.
Dan secara rasional pun juga.
Survei survei yang ada selama ini juga Pak Prabowo mungkin cukup tinggi ya.
Sehingga kepercayaan diri itu pun juga pasti.
Menemukan harapan juga untuk memenangkan pilpres.
Kami tidak ingin masuk ke sana.
Karena memang tiap partai politik pasti punya keinginan masing-masing.
Termasuk kami sendiri pun juga sedang melakukan penokohan.
Walaupun bukan pilpres untuk pimpinan kami.
Segaf Al Jufri.
Yang sudah menjadi keputusan Majelis Syuro.
Tetapi tentu untuk pemilihan presiden nanti tentu prosesnya bukan hanya di internal kami.
Di internal juga akan ada proses.
Lalu juga akan ada komunikasi politik.
Dan tentu akan merangkai konfigurasi masing masing partai politik.
Sampai nanti penentuan namanya.
Dan ini menurut saya hal yang masih panjang.
Dan tadi sekali.
Yang disampaikan Bang Daniel juga fokus untuk bekerja.
Karena itu juga yang diharapkan oleh publik saat ini.
Ketika kita sedang mengalami masa pandemi sekarang.
Oke, tapi setelah dua kali mendukung lalu kalah.
Lalu yang kedua tiba-tiba ditinggal.
Pak Prabowo bergabung ke Presiden Joko Widodo.
PKS tetap membuka peluang itu juga?
Kalaupun ketiga kalinya, Bang?
Ya, kalau aspek aspirasi dari para kader.
Anggota, simpatisan dan sebagainya.
Tentu kita dengarkan juga ya.
Dan memang banyak sekali yang juga mengharapkan agar ke depan.
Kita punya alternatif alternatif lain.
Misalnya mencoba untuk melakukan.
Mendorong internal dari partai kita sendiri gitu untuk mencalonkan.
Karena juga berefek terhadap elektabilitas partai.
Belum lagi juga harapan kita untuk memberikan alternatif.
Bahkan bukan hanya konteks.
Nama per nama, tapi kita sudah masuk ke dalam aspek yang lebih sistemik.
Bagaimana presidensial threshold pun juga sebetulnya kita harapkan bisa lebih rendah.
Gitu, karena banyak sekali warga negara Indonesia yang punya kapasitas.
Kemampuan memimpin, punya kualitas, dan itu saya ingin buka gitu.
Sehingga yang diharapkan publik tentang kepemimpinan ke depan.
Apalagi sudah dua periode Presiden Jokowi dan pasti akan berganti nama.
Akan berganti orang yang akan memimpin bangsa ini tentu.
Kita harapkan justru publik diberikan pilihan yang lebih banyak.
Dan lebih baik dari para putra putri terbaik bangsa.
Baik, Mas Hanta Yuda, bacaan Anda dari luar seperti apa?
Anda membaca pernyataan Sekjen Gerindra Prabowo akan maju di 2024 ini seperti apa?
Apakah ini cek ombak saja menurut Anda atau memang peluang itu masih sangat besar bagi Pak Prabowo Subianto?
Ya, pernyataan Sekjen ini tentu bukan pernyataan personal.
Tentu saja ini bagian dari, meskipun tidak secara ofisial.
Tetapi bagian dari kalau saya membacanya.
Jadi yang dilakukan bukan sekedar cek ombak.
Menurut saya penting dilakukan oleh Gerindra untuk memunculkan kembali nama Pak Prabowo.
Bukan sekedar beredar dalam survei.
Kalaupun survei sebenarnya secara angka tidak begitu mengembirakan.
Dibandingkan perolehan beliau ketika di Pilpres yang lalu.
Dan beda dengan figur baru.
Figur lama harusnya mengejutkan dengan angka, meskipun memang Pak Prabowo relatif masih selalu berada di dua atau tiga besar survei elektabilitas.
Tapi saya membacanya begini, Bung Reinhardt.
Ini penting bagi Gerindra karena apa?
Satu, maju atau tidak maju, atau ada peluang maju bagi Pak Prabowo, ini penting.
Karena untuk menjaga stabilitas elektabilitas Pak Prabowo.
Kalau Prabowo tidak dimunculkan sejak sekarang, maka elektabilitasnya semakin merosot.
Kesalip oleh Ganjar Pranowo, oleh Anies Baswedan, seterusnya.
Sehingga penting memunculkan kembali bahwa Pak Prabowo akan maju kembali di 2024.
Sehingga itu penting bagi Gerindra menurut saya, bacaan saya.
Meskipun perlu dipikirkan strategi barunya.
Yang kedua, ini penting juga bagi Partai Gerindra untuk melakukan stabilisasi di internal partainya.
menstabilkan internal figur pak prabowo ini pun sepak di internal
sehingga kalau muncul sama pak prabowo kalau ada kemungkinan pak prabowo akan menjaga
sehingga kalau muncul sama pak prabowo kalau ada kemungkinan pak prabowo akan menjaga
Itu relatif bisa semakin stabil.
Mungkin ada faksionalisme mengecil peluangnya.
Yang ketiga menurut saya juga penting ya.
Tadi seperti Bung Daniel katakan.
Juga Pak Ahmad Fatul tadi.
Ini juga penting bagi Gerindra.
Elektabilitas Gerindra relatif tinggi juga bagian dari Pak Prabowo.
Itu penting. Dan yang paling penting menurut saya adalah yang paling nomor 4 ini adalah.
Nama Pak Prabowo dimunculkan menjadi capres itu sekaligus meninggikan harga tiket Gerindra.
Persoalan tiket ini akan diberikan kepada orang lain.
Justru menjadi tinggi.
Karena Prabowo masih maju.
Beda kalau sejak awal Prabowo tidak maju ya.
Orang akan berpikir Gerindra akan jadi tiket.
Sekarang tiket Gerindra menjadi secara politik.
Karena Prabowo masih maju.
Meskipun belum otomatis ya, Pak Prabowo akan maju lagi.

Secara peluang elektabilitas kita tidak bisa mengatakan Pak Prabowo kuat.
Tetapi tidak bisa mengatakan Prabowo lemah.
Karena elektabilitas masih ada.
Modal beliau sebagai calon presiden masih relatif kuat.
Cukup mengajak satu atau dua, satu partai sudah cukup.
Yang kedua, beliau ketua umum dan veto player.
Orang yang menentukan di Gerindra.
Tiga catatan saya, infrastruktur Gerindra kan relatif kuat juga.
Kalau disia-siakan tidak.
Ya karena Prabowo sudah dua kali tidak maju lagi kan sayang juga.
Dan yang ketiga, Prabowo sekarang punya panggung tambahan.
Ketua Umum Gerindra.
Sebagai Menteri Pertahanan.
Dari Pak Jokowi.
Itu menjadi kelebihan sekaligus kekurangan ke depan.
Jadi uang tidak sebesar 2000.
Mohon maaf saya harus mengatakan tidak sebesar 2000.
Nah, mungkin Pak Prabowo juga akan berhadapan dengan figur figur yang mirip dengan Pak Jokowi.
Dugaan saya, predik saya adalah figur figur gubernur juga.
Saya sebut saja namanya Ganjar.
Pranowo, Anies Baswedan.
Kalau misalnya tidak berpasangan dengan Pak Prabowo.
Akan menjadi orang orang kuat.
Menjadi petarung lawan bagi Pak Prabowo.
Itu tugas Bung Daniel semakin berat dibanding 2019.
Secara elektabilitas tentunya.
Saya kira itu dari sisi peluangnya.
Ada sisi koalisi juga tentunya.
Tiga, peluang koalisinya bisa berkoalisi.
Kalau poros itu kan kemungkinan hanya tiga, Bung Reinhardt.
Tidak bisa lebih tadi ya Pak Fatul.
Saya setuju harus diperjuangkan.
Ini putra putri terbaik bangsa ini banyak.
Kalau dikecilkan semua partai bisa mengusung itu semakin bagus.
Tiga poros itu asumsi saya kingmakernya, bukan prediksi saya.
Satu yang bisa menjadi kingmaker itu satu Ibu Megawati, PDIP.
Yang kedua Jokowi sebagai presiden.
Dengan Golkar, Nasdem, kemudian PKB.
Kemudian yang ketiga adalah ini PKS dan Demokrat.
Tetapi belum cukup.

Kalau membaca satu persatu, yang paling mungkin bagi Pak Prabowo peluangnya justru bersama PDIP.
Sekarang lagi sedang lengket dekat dengan PD Perjuangan.
Dengan Pak Jokowi saingannya banyak.
Hubungan dengan Pak Ganjar yang diusung seterusnya.
Nah, dengan PKS dan Demokrat tadi seperti Bung Reinhard tanyakan kepada Pak Fathul Bari tadi.
PKS sudah kesannya ditinggalkan.
Kemudian ada SBY juga, Pak SBY punya nama AHY.
Nah, ini plus minusnya itu ya, Bung Daniel perlu memikirkan.
Kalau Pak Prabowo dengan PDIP berpasangan dengan Mbak Puan.
Mungkin catatannya itu menjadi jalan terjal juga secara elektabilitas.
Karena PR-nya Mbak Puan elektabilitasnya belum begitu kuat.
Sehingga sebenarnya tidak begitu besar.
Berpasangan dengan Anies Baswedan misalnya dulu sering digadang-gadang.
Anies sekarang posisi tawarnya naik.
Sudah merasa dari levelnya capres.
Itu jadi plus minusnya.
Ditambah lagi PKS, PS dulu.
Sekutu. Sekarang mungkin agak beda.
Jadi peluang, tetapi lika-likunya tugas Bung Daniel dan kawan-kawan.
Tugasnya berat, tapi ada peluang, ada tantangan.
Membaca situasi politik ke depan.
Bagaimana Anda merespon soal peluang dan tantangan tadi yang sudah dijabarkan oleh Mas Hanta Yuda?
Menarik ya, karena oke sekarang Pak Prabowo juga sebagai Menhan.
Tapi tantangan lain juga adalah berhadapan dengan nama nama lain yang mungkin lebih fresh.
Bagi sebagian publik lebih populis mungkin.
Dan juga elektabilitas juga tidak kalah tinggi.
Ada Pak Ganjar, Pak Anies, Pak Ridwan Kamil dan beberapa nama lain.
Bagaimana kemudian soal itu?
Kita bahas segmen berikutnya ya, kita harus break.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Saya langsung ke Bang Daniel Anzar Simanjuntak.
Bang Daniel tadi sudah dijelaskan juga oleh pandangan dari Mas Hanta.
Apa tanggapan dari Anda? Ada peluang, ada tantangan.
Tapi kira-kira tugasnya cukup berat kalau memang.
Ini kan masih kalau ya.
Kalau memang Pak Prabowo betul betul akan maju di Pilpres 2024.
Mas Reinhardt, apa pun itu.
Pak Prabowo kalau ditanya terkait capres capres ini.
Beliau selalu menyampaikan ya.
Biarlah mekanisme politik, proses politik yang alamiah itu berlangsung.
Kalau beliau harus menjadi capres lagi.
Maka anggaplah itu bonus.
Nah, sekarang fokusnya tetap pada bagaimana caranya bisa.
Tadi saya sebutkan istilahnya.
Melunasi semua amanah yang sudah diberikan oleh Presiden.
Jokowi sebagai Menteri Pertahanan.
Nah, kalau kemudian dalam masa tugas itu ada penilaian yang positif.
Yang kemudian memberikan dampak eksternalitis positif.
Agar beliau bisa menjadi capres kembali di 2024.
Sebagaimana permintaan dan harapan dari seluruh kader Gerindra.
Itu yang saya sebutkan istilahnya bonus yang harus juga dilalui.
Jadi seberat apa pun tantangannya.
Seperti apa pun peluangnya.
Tentu hari ini yang paling penting.
Pak Prabowo adalah menunaikan tanggung jawabnya sebagai Menteri Pertahanan.
Nah, proses politik tentu kader-kader Gerindra.
Pimpinan Gerindra akan bekerja secara maksimal.
Karena mereka tentu juga.
Representasi dari kerja kerja politik dari Pak Prabowo.
Oke, proses politik yang alamiah itu seperti apa sih, Bang Daniel?
Ya, pertama kan dari satu sisi.
Pak Prabowo sekarang punya tanggung jawab sebagai Menteri Pertahanan.
Nah, itu adalah amanah.
Ketika amanah itu ditunaikan secara baik.
Dan ini sekarang menjadi concern dan fokus Pak Prabowo.
Itu ada positif pada elektabilitas.
Terimaan dari publik dan sebagainya.
Maka tentu kami dalam hal ini Pak Prabowo.
Tidak ingin menciderai amanah itu.
Nah, itulah fokus.
Ini kan secara otomatis.
Nanti publik akan memberikan apresiasi.
Insentif atau disinsentif politik.
Makanya terus Pak Prabowo.
Pada hal tersebut.
Oke, baik Bang Daniel.
Di satu sisi juga.
Meskipun Pak Prabowo merajai hasil survei hampir semua lembaga.
Pak Prabowo itu masih di nomor satu.
Atau mungkin dua.
Berbeda tipis dengan nama nama yang lain.
Tapi Pak Prabowo juga disebut stagnan.
Ya tidak apa.
Jadi itu menjadi evaluasi secara politik.
Bagi seluruh kader.
Gerindra di seluruh Indonesia.
Juga evaluasi tentu.
Beliau bisa memaksimalkan tugas-tugas beliau.
Di Kementerian Pertahanan pada saat ini.
Seluruh kader Gerindra bertanggung jawab.
Untuk terus bekerja.
Agar kemudian publik tetap percaya.
Akan lebih percaya kepada Partai Gerindra di satu sisi.
Juga kepada Pak Prabowo.
Bang Fatul Bari.
Bangunan komunikasi politik PKS.
Dengan Pak Prabowo secara pribadi.
Sebetulnya sejak kemudian Pilpres 2019.
Yang lalu kemudian Pak Prabowo gabung ke pemerintahan.
Apakah memang masih baik baik saja?
Atau kemudian memang ada perbedaan.
Setelah sekarang posisinya sudah berubah.
PKS ada di oposisi.
Tapi Pak Prabowo bagian dari pemerintah.
Ya tentu semua dilakukan ya.
Bahkan sejak belum bergabung pun juga dikomunikasikan.
Dan setelah bergabung juga kita terus melakukan komunikasi.
Termasuk setelah ada pergantian pengurus di PKS.
Terutama Presiden PKS dari Sohibul Iman ke Pak Ahmad Saihu.
Kita juga sudah berkunjung ke Pak Prabowo.
Bahkan ke kantor beliau di Ragunan ya.
Saat itu juga saya hadir.
Dan diterima dengan baik.
Dan tentu kalau dalam politik.
Seperti apa pun kondisi yang kita lalui.
Termasuk mungkin aspirasi yang banyak pun juga kita terima misalnya.
Tetap kita menjalin komunikasi ke seluruh pihak ya.
Apalagi pada Pak Prabowo yang kita dan Gerindra yang sudah bekerja sama.
dan juga pak pesawang
dan juga pak pesawang
Dalam dua kali pilpres sebelumnya.
Dan tentu ya dalam politik mungkin konteksnya kita jangan baper gitu.
Dan walaupun tentu aspirasi.
Lalu juga pemikiran, strategi dan segala macamnya itu tentu kita gali terus gitu.
Jadi sekali lagi bangunan komunikasi itu tetap ada.
Tetap terjaga meskipun sudah berbeda.
Posisi sekarang gitu ya, sudah berbeda, PKS ada di oposisi.
Pak Prabowo di pemerintahan.
Tapi sekali lagi ketika misalnya Pak Prabowo maju di Pilpres 2024.
Peluang itu masih ada dan masih sangat terbuka.
Seperti yang sudah kita bahas.
Dan bukan berarti kemudian PKS akan mengubah arah koalisi ke depan.
Karena kan yang tadi juga dibaca oleh Mas Hanta.
Misalnya PKS mungkin dengan Demokrat.
Atau dengan partai yang lain?
Ya, tentu pertama.
Kita juga sangat mendengarkan ya aspirasi dari bawah gitu.
Apalagi PKS ini partai kader.
Bukan berdasarkan aspirasi dan inspirasi perorangan gitu.
Sehingga suara di bawah itu sangat penting bagi kami.
Karena nanti kerja partai termasuk kerja pemenangan.
Itu juga bagian dari aspirasi mereka gitu.
Dan itu yang diharapkan supaya nanti kerja pun juga optimal gitu.
Dan juga yang kedua intensitasnya juga berbeda mungkin ya.
Karena Pak Prabowo sudah.

Juga mungkin lebih sibuk juga sebagai Menteri Pertahanan.
Sedangkan kami fokus di luar pemerintahan.
Dan segala macamnya.
Dan tentu intensitas itu juga mempengaruhi kualitas komunikasi.
Tetapi apa yang terjadi dalam politik kita.
Dengan adanya presidensial threshold seperti sekarang.
Tentu mewajibkan partai politik.
Untuk menjalin komunikasi dengan seluruh partai.
Dengan berbagai tokoh yang ada.
Dengan seluruh elemen.
Dan PKS juga kami sadar.
Kita punya suara dan juga kursi itu hanya berkisar sekitar 8,22% gitu.
Dan juga dalam hitung hitungan kami tentu koalisi pun juga kalau mau dibangun.
Itu dengan partai lain.
Kan kalau kita mau dua partai saja.
Misalnya PKS dengan Gerindra ataupun dengan Golkar.
Kalau dengan yang lain.
Kita butuh tiga partai misalnya.
Mungkin hanya PDIP yang.
Memang hanya PDIP yang bisa mencalonkan sendiri kan.
Dan itu akhirnya juga menjadi realitas politik yang perlu kita hadapi.
Dan kita pikirkan.
Juga nanti kita komunikasikan.
Dan kita bahas bersama dengan seluruh elemen ketika menjalin rencana koalisi yang ada.
Oke, sebelum saya ke Mas Hanta.
Bang Daniel, kenapa sih kemudian Gerindra tetap menginginkan Pak Prabowo maju di Pilpres 2024?
Apakah maju ataupun tidak.
Yang seperti tadi kata Mas Hanta katakan.
Harus tetap dimunculkan sama Pak Prabowo untuk tiket Gerindra ini tetap naik begitu.
Kenapa itu, Bang Daniel?
Grassroots Gerindra ya sejak awal memang menginginkan Pak Prabowo menjadi presiden.
Dan itu sejak awal ketika partai ini dibentuk.
Yang menjadi apa namanya.
Misi partai ini adalah bagaimana bisa mendorong sosok Prabowo Subianto menjadi Presiden Republik Indonesia.
Dan itu adalah keinginan seluruh kader.
Oleh sebab itulah.
Tokoh sentral menjadi motor utama dari partai ini ya Pak Prabowo Subianto.
Jadi bagaimanapun juga ya tentu.
Beliaulah yang diinginkan seluruh kader untuk menjadi presiden dalam hal ini.
Kalau setiap pilpres kan punya tantangannya sendiri sendiri ya.
Tentu secara politik dan juga bagi para kandidatnya.
Tentu kalaupun nanti maju di 2024 tentu akan berbeda.
Karena sekarang pun Pak Prabowo sudah bagian dari pemerintahan.
Menurut Anda apakah ini sebuah keuntungan ya secara politik?
Sekarang sebagai Menhan tentu berbeda ketika Pak Prabowo di dua kali pilpres ada di luar pemerintahan.
Itu bagaimana menurut Anda soal peluang tadi?
Ya, ada dari dua sisi bacanya.
Bisa kita membacanya positif karena ada panggung.
Dalam politik memang butuh panggung.
Kalau kinerjanya bagus sebagai Menhan.
Meskipun secara elektoral.
Panggung politik sebagai menhan relatif tidak begitu seksi.
Sebenarnya kita itu dibandingkan misalnya trennya gubernur.
Hari ini atau menteri yang terkait dengan menghadapi pandemi dan sebagainya.
Tetapi ada tantangan yang kerugian politik ya.
Yang harus diantisipasi atau rebranding atau di recovery adalah soal kekecewaan.
Basis pendukung Pak Prabowo ketika Pak Prabowo lompat bergabung ke pemerintah.
Itu stuck dalam bahasa pesimisnya stagnan.
Stabil sebenarnya bisa tergantung perspektifnya.
Mencari idola alternatif baru.
Yang kita baca dari data survei kecenderungan ke Anies Baswedan.
Beda ceritanya kalau Anies misalnya nggak maju.
2024. Bisa jadi.
Kan kembali pulang untuk mendukung Pak Prabowo masih ada peluang.
Tapi kalau kemudian maju ya.
Pak Prabowo akan mendapatkan lawan yang disiapkan Pak Prabowo lagi.
Ini seperti Pak Jokowi yang didukung Pak Prabowo di Pilpres.
Di gubernur DKI.
Kemudian menjadi lawan Pak.
Pak Prabowo nggak berhasil.
Nah, sekarang kalau Pak Anies juga jadi lawannya Pak Prabowo.
Juga terjadi hal yang kedua.
Itu jadi tergantung dari dua hal itu untuk membaca kemungkinannya.
Tapi sebenarnya ada kabar baik.
Ketika ada tiga baru maju.
Itu cerita tapi di level gubernur ya.
Yaitu kita tahu Ibu Kofifa di Jawa Timur dua kali kalah juga.
Kemudian di branding dengan Wiswayahinya.
Sudah saatnya di periode ketiga justru menang.

tetapi ada tiga atau empat para penyelenggara
Tiga atau empat variabel. Saya.
Kasih catatan menangnya Bu Kofifa.
Lawannya siapa dulu?
Kalau lawannya flat tidak begitu kuat.
Tapi kalau lawannya sangat kuat.
Figur baru yang kuat.
Saya kira berat juga bagi Pak Prabowo.
Ketepatan memilih wakil.
Wakil harus figur baru.
Yang betul-betul yang fresh juga.
Elektabilitasnya yang kokoh.
Dan yang keempat.
Tentu strategi rebrandingnya.
Koalisi ini memang agak berbeda.
Masih jauh ya.
Bung Reinhardt, karena pilpres kita ini dinamis sekali.
Kalau saya baca analisa tendensi ya.
Tendensi partai hari ini.
Meskipun politik itu sangat dinamis.
Partai bisa berubah.
Tidak bisa kita tebak.
Tapi kecenderungannya kan PDIP dan Gerindra.
Sekarang sangat dekat.
Mungkin kalau ditambah mungkin ada P3 satu.
Yang kedua juga orang partai partai dalam pemerintahan.
Mungkin kita kelompok.
Yang kedua relatif bisa tanda petik ya.
Dikendalikan oleh Presiden Jokowi.
Yang ketiga mungkin bisa Nasdem atau PAN.
Nah, yang ketiga.
Poros yang ketiga.
Yang di luar pemerintahan yaitu PKS dan Demokrat.
Tapi masih butuh satu partai.
Tambahan PAN atau Nasdem kecenderungannya.
Setelah gabung pemerintah.
Gabung lagi seperti dulu.
Atau Nasdem misalnya agak berbeda.
Kemudian di ujung.
Berpisah dengan Jokowi juga bisa.
Tetapi kalau tidak ada yang berubah.
Maka nasib PKS dan Demokrat harus hati-hati.
PKS dan Demokrat tidak bisa mengusung pasangan.
Semua partai dalam pemerintahan ini misalnya solid.
Mereka ada dua pasangan.
Apakah Pak Prabowo dapat di antara dua itu?
Maka PKS dan Demokrat tidak bisa mengusung calon.
Calon itu bisa dari poros di antara yang dua.
Dua poros yang terbentuk di dalam koalisi pendukung Jokowi.
Itu bisa terjadi.
Hanya ada dua. Kemudian.
Jangan sampai calon tunggal.
Apakah itu nanti benar benar kompetisi atau tidak.
Itu akan muncul.
Atau ada satu partai yang terlempar.
Luar dari koalisi yang dianggap sekarang solid.
Biasanya di ujung kan berubah.
PKS dan Demokrat berpotensi membentuk poros.
Ya, kalau saya baca potensinya ada di PAN dan di Nasdem.
Kalau kita lihat dinamikanya, analisanya.
Jadi Pak Prabowo menurut saya.
Tantangan elektabilitasnya, elektoralnya relatif tinggi.
Tapi kalau ini tujuannya untuk partai.
Ini relatif tepat ya.
Sekjen mengeluarkan statement ini.
Untuk menjaga stabilitas suara Pak Prabowo.
Bahwa Pak Prabowo masih akan maju.
Menjaga stabilitas internal partainya.
Menggairahkan infrastruktur partainya.
Partai itu masih milik Pak Prabowo.
Kalau mau bernegosiasi.
Tiketnya masih milik Pak Prabowo.
Oke, di luar akan maju atau tidak.
Jadi menurut Anda.
Penting ya bagi partai dalam hari ini Gerindra.
Untuk kembali memunculkan nama Pak Prabowo.
Sebagai capres di 2024.
Tidak hanya Pak Prabowo.
Partai yang lain.
Mas Ahmad Fathul Bari juga.
Memunculkan nama Salim.
Salim Segaf Al Jufri.
Yang ada di internalnya.
Pan juga ada Pak Zulkifli Hasan.
Posisi tawar ya.
Kalau tidak ada.
Ya mungkin paling lemah di P3 ya.
Tidak ada figur karena partai yang kecil.
Juga figurnya tidak begitu menonjol.
Ini jadi tantangan bagi Pak Prabowo itu.
Untuk koalisi itu.
Dengan PDIP harus.
Apakah bisa atau tidak.
Dan sekarang ada relasinya dengan Pak Jokowi juga.
Meyakinkan pemilih yang kecewa.
Untuk kembali mendukung Pak Prabowo.
Itu juga agak berat menurut saya.
Yang ketiga adalah.
Dulu Pak Prabowo kan menggunakan.
Itu kan beliau.
Tegas dan berani.
Strategi politiknya.
Kanan habis bahkan di ujung itu.
Itu sebenarnya menguntungkan PKS.
Ini sangat ke kanan.
Satu lagi adalah.
Lawan politiknya diperhatikan.
Kalau lawannya misalnya.
Dengan Ridwan Kamil.
Ketua umum yang lain.
Saya harus sebutkan.
Airlangga Hartarto maju.
Misalnya Mbak Puan sendiri.
Dan para ketua umum menang.
Pak Prabowo berpeluang besar.
Kalau yang maju.
Para ketua umum.
Jadi tergantung lawannya juga.
Jadi kalau lawannya.
Itu berat menurut Anda?
Kalau datanya hari ini.
Dan kemungkinan menurut saya berat.
Dan kemungkinan trennya.
Ada kemungkinan akan tersalib Pak Prabowo.
Gerindra lebih dekat.
Ke PDI Perjuangan saat ini.
Prabowo Puan Maharani.
Tanggapan Bang Daniel seperti apa sih?
Apakah memang ini benar?
Akan ada gambaran.
Yang akan kita lihat ke depan.
tapi dijawabkan nanti ya bang
Kita break dulu di segmen terakhir dialog.
Kami akan segera kembali.
Baik, segmen terakhir dialog.
Saya ke Bang Fatul Bari dulu.
Bang Ahmad Fathul Bari.
Dari yang tadi disampaikan oleh
Mas Hanta Yuda.
Dari tendensinya sekarang.
Dan sejauh mana kemudian
Pak Prabowo Subianto sendiri?
Sebagai partai politik.
Kita punya tanggung jawab.
melahirkan para pemimpin ya.
memang katerisasi nasional
melalui partai politik
kalau menurut saya
yang harus kita lakukan
Partai politik.
Kalau memang kita.
Punya harapan demokrasi.
Itu semakin baik.
Memantau terus ya.
Karena kita tidak bisa.
Frasa yang kita gunakan pun.
Juga untuk penokohan.
Itu pun juga kita.
Ini bukan sesuatu yang rigid.
Juga banyak yang lain.
Tapi karena sudah menjadi.
Bisa menokoh masing-masing juga.
Tidak tertutup kemungkinan.
Dan bisa jadi mungkin.
Berbicara tentang koalisi.
Itu bisa muncul juga.
Dari nama-nama yang.
Lain yang ada di PKS.
Termasuk juga kita.
Di masa sekarang ini.
Yang menjadi sorotan publik.
Juga kebanyakan adalah.
Sebagai partai juga.
Juga tidak terlalu jauh.
Yang kami sudah usung.
Seperti Pak Anies.
Ataupun yang lainnya.
Bahkan bukan hanya sekedar.
Didukung oleh PKS.
Itu mereka pun juga beda.
Pendekatan dilakukan.
Itu tentu akan lebih mudah.
Kita berbicara tentang
Koalisi dan nama-nama. Oke.
Dan ini menjadi hal yang.
Nyaman menurut saya.
Ini bukan sesuatu yang
Sehingga apa pun yang terjadi.
Lihat pada akhirnya.
Tapi tentu sebagai partai politik.
Kita akan terus mendorong.
Bukan hanya tadi.
Dari para tokoh internal kita.
Tanggung jawab kami.
Sebagai partai politik.
Dalam sistem demokrasi.
Partai politik sebagai.
Sumber pemimpin nasional.
Jadi sekali lagi.
Bang Fatul Bari.
Pak Prabowo benar akan maju.
Apakah masih mau akan
Sudah menutup pintu itu.
Relatif semuanya ya.
Kalau menutup pintu.
Kita juga membuka pintu.
Tentu kita perhatikan.
Lalu yang terakhir.
Masuk ke dalam.
Bagaimana kita membawa.
Janji politik yang.
Menjadi perhatian kami.
Kami juga tidak ingin.
Yang selama ini.
Yang berjuang bersama.
Apa yang mereka harapkan.
Ternyata jauh dari.
Keputusan yang ada.
Ternyata jauh dari.
Apa yang mereka harapkan.
Sehingga di PKS juga kita.
Terlalu gegabah juga.
Tradisi di PKS.
Ketika sudah diputuskan.
Dalam forum yang
Sudah mereka pilih.
Mereka akan tetap.
Untuk memenangkan calon.
Juga nanti kita akan lihat.
Dari nama-nama yang ada.
Itu akan menjadi.
Pertimbangan kami juga.
Yang akan kami.
Bang Daniel, yang terbuka lebar.
Katanya begitu ya.
Dan panggung belakangnya.
Apakah benar bahwa
Skema Prabowo Puan ini.
terjadi di dua ribu dua puluh empat
Kalau Pak Prabowo.
Tentu akan mengambil.
Dari partai lain.
dalam hal ini
Adalah Mbak Puan Maharani.
Kami adalah partai.
Bekerja sama dengan.
Dan pihak mana pun.
Dan Pak Prabowo.
Yang jalan bersama-sama.
Pernah bekerja sama.
Pada saat itu.
Dengan partai-partai yang lain.
Termasuk dengan PKS.
Kita pernah bekerja sama.
Pada satu masa.
Kemudian kita berbeda sikap.
Berbeda pilihan politik.
Partai-partai yang lain.
Nah, itu yang.
Yang ingin kita perankan.
Dengan partai mana pun.
Siap bekerja sama.
Memikul tanggung jawab.
Mas Anta Yuda.
Terakhir dari Anda.
Setelah sinyal dari.
Pak Prabowo akan maju ini.
akan seperti apa ini ke depan
Apakah akan berubah?
yang punya kepentingan di dua ribu dua puluh empat
Sudah mulai mengkalkulasi?
Mas Hanta Yuda.
Saya kira akan.
Akan ada tiga poros.
King queen makernya.
Dekati PDIP.
Kalau Bu Mega dan Jokowi.
Tanda petik ya.
Kita belum tahu.
Kalau ternyata berpisah, maka.
Makernya, di situ ada dan sebagainya.
Atau yang ketiga.
Tadi bersama Pak SBY.
Meskipun ada tantangan.
Biasanya bisa berkumpul.
Atau kedekatan partai.
Ini sangat peluangnya besar.
Bagi Pak Prabowo.
Ada dua ya.
Peluangnya besar sebenarnya.
Kursi di parlemen itu.
Dengan syarat itu.
Dengan satu partai aja.
Gerindra sudah bisa maju.
Dengan PKB saja sudah bisa.
Dengan PKS saja sudah bisa.
Dengan Demokrat juga sudah bisa.
Untuk koalisi terbentuk.
Besar peluang Pak Prabowo.
Adalah di memenangkan pertarungan.
Ada figur baru.
Dari gubernur yang.
Namanya cukup beredar.
Belum tentu dapat tiket.
Misalnya Jokowi berhasil.
Anies juga belum tentu bisa maju.
Kalau lawannya ternyata.
Para ketua umum.
Pak Prabowo juga maju.
Koalisi itu bergantung.
Bagaimana peta politiknya.
Siapa pemenang pilpres.
Masih sangat kencang.
Tentu termasuk PKS.
Dia akan membaca itu.
Nanti mungkin juga akan muncul.
Koalisi-koalisi di luar prediksi.
Akan bisa muncul juga.
Seperti di DKI.
Di ujung juga itu.
Jelang subuh.
Ada dua ya.
Terakhir saya ingin mengatakan.
Kalau pilpres ini.
Kalau kompetisi.
Itu yang saya harapkan.
Petanya sangat dinamis.
Jadi kompetisi semu.
Yang di dalam pemerintahan ini.
Ternyata sudah ada kesepakatan.
PKS dan Demokrat.
Itu yang tidak kita inginkan.
Ternyata hanya ada dua calon.
Yang menang siapa.
Di antara itu juga tidak menarik.
Dan terpilihlah pemimpin yang terbaik.
Putra putri bangsa kita yang terbaik.
Meskipun masih sekitar 2 tahun lagi.
Tapi sudah menarik.
kalau kita membaca dua ribu dua puluh
Terima kasih banyak.
Bang Daniel Anzar Simanjuntak.
Mas Hanta Yuda.
Bang Ahmad Fathul Bari.
Untuk diskusi yang menarik malam.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Tetap di CNN Indonesia Newscast.